Gunung Slamet di Jawa Tengah mengalami peningkatan gempa tremor pada Sabtu.
Gunung api yang kini berstatus waspada tersebut telah ditutup untuk semua kegiatan pendakian.
Sejak statusnya naik menjadi waspada pada Jumat kemarin,
Terlihat peningkatan gempa tremor di seismograf di pos pengamatan di Gambuhan.
Kecamatan Pulosari, Kabupaten Pemalang. Analogi, ya.
Petugas Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMG Pos Gambuhan.
Juga melakukan pengukuran dengan cara lain.
Bahwa aktivitas cenderung ada peningkatan. Nah, kita masih tunggu hari ini untuk pengukuran suhu air panasnya. Karena teman kami sedang mengukur ke Guci untuk melihat perubahan suhu air panasnya. Wilayah Gunung Slamet telah tertutup untuk semua aktivitas pendakian.
Termasuk jalur pendakian Dipa Jaya di Desa Clekatakan, Kecamatan Pulosari.
Jalur ini merupakan jalur terdekat dengan puncak gunung, hanya sekitar 4 km. Jalur ini sementara kami tutup.
Karena kondisi Gunung Slamet kan sekarang udah naik ke level waspada. Beberapa pendaki yang naik ke atas kemarin ada yang udah muncak, ada yang
Baru berangkat, tapi tim kami naik untuk menyisir untuk sterilisasi.
Biar semua pendaki untuk himbauan semua turun.
Sementara itu, aktivitas di Desa Celakatakan, desa terdekat dengan puncak Gunung Slamet,
Berjalan sebagaimana biasa.
Warga setempat mengaku sudah terbiasa dengan aktivitas gunung ini.
Untuk aktivitas warga di sini ya baik-baik aja.
Nggak pengaruh ya, Pak?
Biasa sih, Mas.
Biasanya 5 tahun sekali itu.
5 tahun sekali. Iya.
Berarti udah dua kali.
Lima tahun sebelumnya, tidak terjadi gempa terlalu besar di Desa Clekatakan.
Sejauh ini, warga belum merasa perlu mengungsi.
Roby Bernardi, Pemalang, Jawa Tengah.